Itu perintah dari Pak Presiden terpilih, kita tetap menjalankan tugas yang sekarang.
Itu perintah dari Pak Presiden terpilih, kita tetap menjalankan tugas yang sekarang.
Dapat kritik dari Pak JK, Pak. Hmm? Dapat kritik dari Pak JK dulu zaman jadi Wapres sebelum dilantik dia mengundurkan diri dari menteri.